Pemerintah Kota Depok, Jawa Barat menghentikan sementara kegiatan pembelajaran sekolah tatap muka secara terbatas pada tingkat PAUD, TK, dan SD.
Kegiatan PTM dilakukan lantaran tren kasus COVID-19 di Kota Depok mengalami kenaikan.
Kegiatan belajar mengajar tatap muka dihentikan sementara lantaran kasus COVID-19 di Kota Depok meningkat yang berasal dari klaster sekolah tatap muka dan keluarga.
Pemkot Depok menemukan penambahan kasus sebulan terakhir sebanyak 105 kasus, di mana 80% di antaranya berasal dari klaster sekolah.
Kegiatan PTMT dihentikan sepekan mulai 18 November hingga 29 November di wilayah daerah Kecamatan Pancoran Mas Depok.
Kegiatan belajar tatap muka dihentikan sementara berdasarkan surat edaran Wali Kota Depok tentang penghentian sementara secara terbatas pada penyelenggaraan pembelajaran tatap muka terbatas PTMT.
kegiatan ptmt dihentikan sepekan mulai delapan belas november hingga dua puluh sembilan november di wilayah daerah kecamatan pancoran mas depok tentang penghentian sementara secara terbatas pada penyelenggaraan pembelajaran tatap muka dan keluarga